Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Quran dan Sunnah sudah barang tentu menjadi jalan keselamatan bagi umat muslim.
Namun banyak di antara kita yang juga masih bingung atau kerap kali salah kaprah dalam memaknai sunnah.
Lantas apa saja dimensi sunnah itu dan apakah semua kebiasaan dan kesukaan Nabi Muhammad SAW juga merupakan sunnah?
Nah, insya Allah pemirsa, hari ini kita akan kembali membahas terkait seluk-beluk sunnah ini bersama gurunda kita semua.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Alhamdulillah. Terima kasih sudah hadir di studio.
Pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Kita langsung membahas.
Pak Kiai, dulu sempat kita membahas sedikit tentang sunnah ya, terkait sunnah.
Nah, ini sebenarnya juga menarik sekali untuk dibahas lagi.
Apakah memang betul ya semua hal yang kemudian dilakukan atau yang sering kali kemudian Rasulullah gemar sekali melakukan itu juga termasuk sunnah?
Jadi definisi sunnah itu sebenarnya apa?
Jadi sunnah itu harus kita pertanyakan dulu.
Mau dipahami dari disiplin ilmu yang mana.
Kalau misalnya bicara tentang hukum fikih keseharian.
Dan kita sering banget membahas permasalahan fikih di program Gapai Kemuliaan ini.
Kalau menurut ulama fikih, sunnah itu kan bagian dari hukum.
Kalau wajib itu dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan berdosa.
Kalau sunnah kan dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan itu tidak apa-apa.
Nah, oleh karena itu ketika kita menyebut sunnah, kita harus paham sunnah ini apa.
Kemudian yang mengatakan sunnah itu ma'udifa.
Semua yang dikaitkan kepada Nabi.
Baik perkataan, perbuatan, atau persetujuan.
Itu namanya sunnah.
Ada ulama lain yang mengatakan sunnah itu yang menempel pada hidup seorang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Oleh karena itu, ketika kita membahas tentang sunnah dan Rasulullah yang sering diperdebatkan belakangan ini.
Maka kita bisa dapatkan bahwa sunnah yang dimaksud.
Oleh mereka itu adalah apa-apa yang dikerjakan oleh Rasulullah.
Apa-apa yang dilakukan oleh Rasulullah.
Apa-apa yang menjadi kebiasaan Rasulullah.
Berpakaian, berjalan, makanan, pengobatan.
Bentuk dari apa-apa yang nempel dari tubuh, rambut misalnya, jenggot, kumis, dan sebagainya.
Cara berpakaian itu dianggap sebagai sunnah.
Nah, sunnah seperti ini juga benar.
Dalam artian sunnah secara bahasa.
Secara bahasa orang Arab bilang sunnah itu adalah at-tariqah, jalan.
Al-adah kebiasaan, hukum.
Maka kita sering bilang ini sunnatullah.
Sunnatullah itu hukum Allah.
Itu kebiasaan Allah.
Kalau mau hujan mesti ada mendung.
Kalau mau pintar, belajar.
Itu namanya sunnatullah.
Nah, yang terkait.
Maka ulama itu membedakan.
Membedakan sunnah mana.
Sunnah mana yang boleh kita ikuti.
Sunnah mana yang diikuti boleh, tidak diikuti boleh.
Dan sunnah mana yang haram kita ikuti.
Nabi itu punya tradisi loh.
Istrinya lebih dari satu, bahkan lebih dari empat.
Itu sunnah Rasulullah.
Tapi kalau saya ikuti, itu jadi haram.
Tidak berbuka berhari-hari.
Itu dibolehkan buat Rasulullah.
Tetapi menjadi haram buat saya.
Atau nanti ada hukum yang boleh jadi.
Boleh buat saya.
Tapi tidak boleh buat Rasulullah.
Itu boleh buat saya.
Tapi tidak boleh buat Rasulullah.
Nah, ada apa-apa yang menjadi wajib buat Rasulullah.
Tapi menjadi sunnah buat saya.
Sholat tahajud, sholat duha misalnya.

Yang seperti ini itu kita harus definisikan.
Sunnah yang dilakukan oleh Nabi itu.
Dari apa yang kita jelaskan tadi.
Harus dibedakan sesuai dengan fungsinya.
Nabi itu kan manusia.
Kadang berfungsi sebagai nabi dan rasul.
Menyampaikan risalah dari Allah.
Kadang berfungsi sebagai hakim di pengadilan loh.
Kadang-kadang Rasulullah itu berfungsi sebagai panglima perang.
Kadang-kadang Rasulullah berfungsi.
Sebagai seorang guru.
Nah, dari semua predikat yang melekat pada keseharian Rasulullah.
Ada ulama yang menarik garis kesimpulan.
Yang wajib dan harus diikuti.
Adalah sunnah yang bersifat tashri'iyah.
Yang melahirkan hukum.
Ada sunnah yang boleh diikuti secara substansi.
Tetapi bentuk dan ragamnya.
Itu bisa berbeda.
Karena ini namanya bukan sunnah tasyri'iyah.
Bukan hukum Nabi.
Bukan tradisi Nabi.
Bukan pekerjaan Nabi.
Yang melahirkan syariat hukum.
Ini untuk memahami lebih mudah gini.
Kalau Rasulullah sholat.
Maka gerakan Nabi dalam sholat.
Itu menjadi gerakan syariat.
Sholatlah kalian seperti kalian melihat saya sholat.
Begitu Nabi mengangkat tangan.
Lurus dengan anak kuping ini.
Dengan apa ini pundak misalnya.
Maka saya ketika sholat harus seperti itu.
Nggak ada daya tawar.
Saya sholat subuh misalnya dua rokaat.
Gerakan Nabi melakukan sholat dua rokaat.
Tetapi ketika Nabi melakukan sesuatu.
Yang tidak terkait dengan aspek syariah secara langsung.
Saya tidak harus mengikuti.

Kejadian di Perang Badar.
Sayyidina Khabbab itu melihat.
Bahwa cara Rasulullah meletakkan pasukan-pasukan itu.
Karena tidak menguasai sumber air.
Tempat di mana pasukan engkau taruh itu.
Itu wahyu dari Allah.
Saya tidak berpendapat.
Apakah ini bagian dari perang?
Dan perang itu adu strategi.
Itu perang, Hobab.
Bukan apa ini?
Bukan dari wahyu dari Allah.
Kalau perang Rasulullah.
Itu jangan di situ.
Itu jangan di situ.
Itu Rasulullah ikuti.
Nah, artinya apa?
Di sini kan berubah kan sunnahnya Nabi.
Nah, ini yang sebetulnya perlu kita pahami.
Putusan Rasulullah di pengadilan di masa lalu.
Itu tidak harus saya ikuti loh.
Karena Rasulullah memutuskan itu kan berdasarkan alat bukti.
Makanya ada hadis.
Hadis itu Nabi bilang begini. Innakum takhtasimuna ilayya.
Kalian itu kalau bersengketa.
Boleh jadi sebagian dari kalian.
Dalam menceritakan bukti-bukti.
Mungkin pengacaranya pintar, handal, dan sebagainya.
Saya memutuskan itu kan bukan berdasarkan fakta sesungguhnya yang Allah Maha Tahu.
Malaikat Jibril itu tidak ikut campur.
Karena kalau malaikat Jambir ngasih tahu.
Nabi yang benar si A.
Yang salah sisih.
Saya nggak mengambil uswatun hasanah dari Rasulullah.
Saya ketika memutuskan di pengadilan itu.
Saya akan mengikuti alat bukti.
Faman kotok tulahu.
Kalau boleh jadi pada satu putusan.
Saya memenangkan orang yang sebenarnya salah.
Kata Nabi, silahkan aja kalau mau ikut saya.
Saya ambil bara api yang panas di neraka jahanam untuk kamu.
Itu menunjukkan bahwa putusan Nabi di pengadilan.
Itu tidak pasti kebenaran yang faktual.
Berdasarkan fakta yang sebenarnya.
Tapi berdasarkan alat bukti.
Saya wajib mengikuti Rasulullah ketika menjadi hakim.
Mengikuti alat bukti yang ada.
Walaupun boleh jadi.
Saya misalnya punya.
Ini enggak lah kayak gitu.
Tapi alat bukti mengarah kepada itu semua.
Saya mau bisa berbuat apa?
Nah, ketika saya memutuskan seperti itu.
Saya ikut sunnah Nabi. Baik.
Pak Kiai, ini menarik sekali untuk dibahas.
Yang juga jadi pertanyaan saya adalah.
Kemudian di bidang apa saja?
Kemudian kita ini harus mengikuti sunnah.
Tapi kita tahan dulu.
Pemirsa, jangan ke mana-mana.
Kemuliaan akan kembali setelah jeda yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Apakah Semua Kebiasaan
Dan kesukaan Nabi itu adalah sunnah.
Nah, ini yang menjadi pertanyaan Pak Kiai.
Jadi kesunahan yang kita itu diwajibkan.
Bukan diwajibkan, tapi kemudian diperbolehkan.
Untuk mengikuti Rasul itu yang seperti apa sebenarnya?
Itu benar juga tadi.
Ada sunnah yang diwajibkan dan diharuskan.
Sunnah kebiasaan Nabi yang terkait dengan hukum syariat.
Tetapi yang mana bukan hukum syariat.
Hukum ya untuk menentukan.
Ini juga tidak mudah sebetulnya.
Di kelas di mana saya ngajar. Bersiwak.
Bersiwak itu sunnah Nabi sepakat semua orang.
Tetapi yang sunnah itu menggunakan alat siwaknya.
Atau kebersihan dan wangi mulutnya.
Nah, saya seperti guru-guru saya dulu berpendapat.
Bahwa yang sunnah ibadahnya itu adalah kebersihan mulut.
Siwak itu hanya menjadi alat.
Oleh karena itu, ketika saya menggunakan pasta gigi nih.
Pasta gigi, kemudian menggunakan larutan yang bisa membuat penyegar dan sebagainya.
Dulu guru saya di Mesir mengatakan itu lebih sunnah.
Ini berpikirnya luar biasa.
Kenapa? Karena lebih bersih.
Apa yang dituju oleh siwak itu lebih sempurna didapatkan dengan cara menggunakan alat alat modern.
Nah, ketika saya menggunakan sikat gigi.
Saya harus ada dalam diri saya bahwa ini adalah sesuai perintah Nabi.
Supaya saya tidak menyakiti orang di samping saya yang mungkin mulut saya itu bau misalnya.
Nah, ketika kita kemudian masih menggunakan siwak juga nggak apa-apa.
Tapi jangan menghina orang.
Wah, inilah yang sesuai sunnah Nabi.
Ini cuma alat kan sebetulnya.
Yang akan berkembang setiap zaman.
Kalau kita mau cari kayak gitu, mandi kita, alat alatnya itu sudah berbeda dengan Rasulullah.
Kendaraan yang digunakan.
Nah, oleh karena itu cara memahaminya begitu.
Misalnya Mila ya, hari ini ada orang bilang.
Kalau memanah itu olahraga sunnah Nabi.
Berenang juga begitu, karena ada hadisnya.
Kata Rasulullah, ajarkanlah anak-anakmu itu ar-romayah, memanah.
Kemudian juga as-sibahah berenang.
Ada orang yang memahami hadis ini sesuai dengan redaksinya.
Tapi ada orang yang memahami bahwa sunnahnya itu bukan pada memanah dan pada berenang.
Tapi pada substansinya.
Panah itu senjata paling canggih di masa lalu.
Karena bisa mengamankan orang yang menyerang.
Kalau pedang kan kita harus bertemu.
Jarak dekat ya. Jarak.
Ada kemungkinan terluka, tergores, atau bahkan terbunuh.
Tapi kalau panah kan dari jauh.
Saya bisa terlindungi.
Maka itu senjata yang paling modern di masa itu adalah panah.
Kenapa Nabi bicara berenang?
Karena Nabi hidup di padang pasir.
Orang yang punya keahlian untuk berenang itu jarang.

orang yang punya keahlian untuk berenang itu tidak bisa berenang
tapi sepanjang pantura jawa
Orang Jawa yang rumahnya di sungai-sungai itu.
Itu pinter berenang semua.
Maka Nabi seolah mengajarkan.
Kalian harus menguasai keahlian yang jarang dimiliki oleh orang.
Dan dibutuhkan pada satu masa.
Saat kalian berpindah hidup dari lingkungan padang pasir ke mana-mana.
Begitu Nabi mengajarkan seperti itu.
Banyak sahabat yang berlatih berenang.
Itu dimanfaatkan ketika mereka nanti.
Menyeberang ke Konstantinopel misalnya.
Hari ini saya kemudian mengatakan kepada anak-anak saya.
Kamu tidak cukup belajar memanah.
Karena panah sekarang bukan senjata yang menakutkan.
Tapi panah itu mengajarkan orang fokus.
Dan itu dibutuhkan bukan saat memanah.
Bekerja, meraih cita-cita, membaca zaman, tantangan hidup.
Ketika saya kemudian mengajarkan kepada anak-anaknya.
Saya fokus dalam bekerja.
Fokus dalam meraih cita-cita.
Fokus dalam studi.
Studimu itu fakultas ekonomi, kedokteran.
Apa yang dibutuhkan hari ini.
Itu sudah dapat sunnah.
Ketiga anak saya misalnya hari ini saya sekolahkan.
Bahasa yang jarang bisa dilakukan oleh banyak orang.
Kalau bahasa Inggris semua orang bisa.
Bahasa Jepang semua orang bisa.
Mungkin tidak semua orang memiliki.
Kelak nak, kamu jangan hidup di Jakarta.

Ngajar bersaing dengan bapakmu sendiri.
Kamu berangkat ke negeri sana.
Ajarkan agama di sana.
Yang seperti ini tuh sebetulnya itu sesuai dengan.
Tanpa harus melihat bentuknya.
Itu yang harus kita pahami.
Nabi misalnya, ini yang paling sensitif.
Misalnya selain siwak, Nabi berbekam.
Saya juga berbekam.
Tapi bekamnya Rasulullah.
Itu bukan tasyrik.
Tapi itu adalah.
Karena kalau kita tahu.
Tidak ditemukan oleh Rasulullah.
Bekam itu sudah ada bahkan sebelum.
Jadi tradisi pengobatan pada saat masyarakat Arab ya? Tradisi Masyarakat Arab.
Boleh jadi yang berbekam dulu.
Ya pengikut Rasulullah.
Bisa jadi pengikut Abu Jahal.
Tetapi terapi bekam itu.
Dan mungkin juga memiliki keunggulan di masa sekarang.
Saya bukan ahli kesehatan.
Tapi saya banyak punya kenalan.
Relasi dokter yang suka juga.
Ketika kemudian saya katakan.
Dok, berbekam itu bagus atau tidak?
Dokter katakan bagus.
Ahli bekam katakan bagus.
Saya kerjakan bekam itu.
Tetapi saya tidak pernah kemudian menanamkan.
Bahwa keistimewaan Nabi.
Mukjizat Nabi itu pada bekam.
Mukjizat Nabi itu pada Quran.
Mukjizat Nabi itu pada akhlak.
Sama dengan tadi itu.
Sunnah Nabi itu banyak.
Dalam kebiasaan Nabi itu berbahasa Arab.
Jangan sampai yang sunnah itu.
Cuma celananya tapi tidak mengerti bahasa Arab.
Sunnah Nabi itu hafal.
Quran mengulang ulang dalam keseharian.
Nah, itu banyak.
Sunnah Nabi itu bermuka ceria.
Sunnah Nabi itu peduli dengan lingkungan.
Luar biasa. Itu bagian dari.
Sunnah Nabi. Tapi sekarang kita ini.
Selalu fokus sunnah itu hanya.
Pada bentuk lahiriah yang mungkin.
Yang mungkin berbeda.
Contoh yang paling ekstrim misalnya.
Saya pernah hidup di Arab Saudi misalnya.
Itu kalau pakai celana.
Kemudian menutup mata kaki.
Itu dulu di era 90-an ya.
Itu dipandang dengan pandangan.
Ini penduduk neraka. Karena.
Pakaian yang sampai menutupi mata kaki.
Itu akan membuat orang masuk neraka.
Banyak orang memotong celananya.
Untuk mengatakan ini adalah.
Saya tidak pernah membantah itu.
Bahwa itu celana baik.
Menjaga dari kesucian pasti.
Iya kan? Tetapi tidak kemudian.
Kita katakan itulah yang diinginkan.
Oleh Rasulullah sepanjang masa.
Bunyinya berbeda kan. Ada hadis lain.
Yang dikatakan oleh Rasulullah.
Orang itu akan masuk neraka.
Sampai kena tanah. Khuyala.
Dalam keadaan sombong.
Kita memahami agama itu tidak dari satu hadis.
Itu pernah mempraktekkan.
Pakaian sholat di masa awal beliau bersama Nabi.
Kalau bahasa sekarang.
Itu kayak pakai anduk.
Hanya yang laki menutupi lutut.
Kemudian ada talinya.
Untuk menjaga supaya aurat ini tidak terbuka.
Dia bisa naik turun.
Jadi ketika sujud ada yang perlu diturunkan untuk menutupi bagian yang lebih panjang.
Ketika beliau berdiri.
Ada yang harus dinaikkan.
Supaya tidak melorot ke bawah.
Dipakai sahabat Jabir.
Ketika beliau itu Rasulullah sudah wafat.
Menjelang wafatnya Sayyidina Jabir.
Keadaan sudah berubah.
Orang lain bertanya, Jabir kok pakai baju ini?
Saya pakai baju ini tujuannya dua.
Agar kalian tahu betapa sulitnya hidup kami di masa Rasulullah.
Siapa orang bodoh di antara kalian.
Yang mengikuti cara berpakaian saya.
Karena hari ini kain sudah tersedia.
Orang ketika sekarang menutup kain panjang seperti itu.
Itu tidak dikatakan sombong.
Karena celana murah sekarang harganya.
Nah, itu namanya sunnah.
Ketika kemudian saya berpakaian.
Sesuai dengan kebiasaan orang di zaman ini.
Kepantasan, itu kan berkembang.
Mengikuti sunnah Nabi.
Kenapa? Nabi bilang kalau berpakaian.
Pakaianlah yang baik.
Yang dipahami oleh semua orang.
Sebagai kepantasan berpakaian.
Jangan juga kata Nabi memakai.
Pakaian yang tujuannya.
Supaya Anda itu terkenal.
Seolah-olah paling soleh, paling baik dan sebagainya.
Jadi itu tadi ya. Jadi.
Letaknya justru bukan di secara fisik atau lahiriah.
Bahwa celananya misalnya sudah ngatung.
Atau bahasanya nggak isbal gitu ya Pak Kiai.
Dan konteks hadisnya seperti apa dulu pada saat?
Ya konteks hadisnya karena pada masa itu.
Kalau Anda pakaiannya berlebih kayak begitu.
Kan lebih baik dikasih kepada orang yang.
Kayak sahabat Jabir tadi.
Pakai seperti itu hari ini kan nggak ada, Mila.
Orang yang sholat pakai kain.
Ukuran seperti itu.
Setidak punyanya orang.
Sekarang masih bisa pakai kaos putih itu loh.
Dengan sarung hitam itu.
Yang harganya mungkin 50 ribu sudah cukup.
Dan itu ada pada kemampuan semua orang.
Dan jangan sampai ketika sudah begitu.
Itu kan sebagai bentuk kecintaan kepada Rasul sebenarnya.
Dan kemudian memperlakukan yang lain yang tidak sama.
Dengan cara yang lain.
Padahal yang dimaksud oleh Nabi itu.
Maksud yang lain.
Itu banyak, ada banyak orang.
Pernah bercerita kepada saya.
Pak, kan sunnah Nabi itu. Sunnah Nabi itu.
Kalau masuk masjid itu.
Sendalnya tidak dicopot.
Nabi itu sholat di atas sendalnya.
Ini kan namanya orang tidak tahu konteksnya.
Nabi, kenapa sholat pakai sendal?
Karena masjidnya tanah.
Gitu. Ada orang sekarang misalnya.
Pakai sendal ke dalam masjid.
Keramiknya bagus, karpetnya bagus.
Itu kondisi yang berbeda.
Dan itu kita katakan bukan.
Itu bukan tradisi Nabi.
Yang berkaitan dengan hukum syariat.
Anda niru Nabi pada kepantasannya.
Cukur rambut sesuai dengan potongan.
Ala Rasulullah bagus.
Anda niatkan saya cinta.
Betul sama Nabi, ngefans betul.
Tapi jangan meniru yang enak-enak aja.
Nah, ini menarik.
Dan bagaimana kemudian sekarang di era yang saat ini.
Yang kayaknya memang kita sudah mudah sekali.
Melihat ada label sunnah di mana-mana.
Itu kita harus menyikapinya seperti apa?
Nanti kita bahas ya, Pak Kiai ya.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan.
Masih akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Dalam episode Apakah Semua Kebiasaan.
Dan kesukaan Nabi itu adalah sunnah. Nah, ini.
Menarik judulnya Pak Kiai ya.
Tadi kan apakah semua kebiasaan dan kesukaan Nabi
Sunnah. Tapi kalau kemudian dibalik.
Kalau tidak dilakukan.
Oleh Nabi, apakah itu juga bukan sunnah?
Tidak harus. Tidak harus. Karena kan Nabi ketiga.
Tidak melakukan sesuatu.
Mungkin Nabi punya alasan yang berbeda.
Panglima Islam yang terkenal itu.
Itu pernah memotong.
Tapi jangan dibayangkan kayak komodo itu enggak.
Dia kecil, lebih kecil dari kambing lah ya.
Itu disembelih oleh.
Biasa banyak di padang pasir.
Dikonsumsi secara umum.
Kemudian setelah itu dihidangkan.
Ini daging dhob.
Kata Rasulullah, saya tidak makan.
Apa itu kemudian menjadi haram?
Tapi boleh jadi.
Nabi meninggalkan sesuatu itu ada alasannya.
Sholat terawih nih, kemarin kita habis Ramadan kan.
Nabi itu pernah meninggalkan.
Sholat tarawih berjamaah.
Bahkan hanya 3 hari berturut-turut yang Rasulullah keluar.
Kenapa Nabi tinggalkan?
Khawatir. Dua, khawatir nanti.
Dipersepsikan terawih itu wajib.
Atau Allah turunkan kewajiban untuk terawih.
Maka Nabi kemudian memilih.
Untuk sayang kepada umatnya.
Kalau saya sholat terus, orang sholat terus.
Ya udah tiap hari kok, ya udahlah wajib.
Jadi Nabi meninggalkan sesuatu.
Itu tidak menjadi hukum.
Visioner ya Rasulullah.
Yang penting kalau kita mau mengatakan.
Ini boleh atau tidak dikerjakan.
Atau tidak boleh dikerjakan.
Itu patokannya dalil.
Bukan patokannya Nabi mengerjakan.
Atau Nabi tidak mengerjakan.
Dan dalil itu akan berkembang kan.
Ada dalil dalam Islam itu dalil payung.
Dalil payung itu adalah hadis Nabi.
Untuk banyak hal.
Misalnya kata Rasulullah, innamal a'malu.
Semua amal perbuatan itu tergantung niatnya.
Mila melakukan satu perbuatan.
Yang boleh jadi.
Buat saya nggak pas.
Misalnya masuk partai.
Begitu masuk partai saya tanya.
Mila kok pilihnya partai itu.
Kepada saya, "Pak Faiz, saya masuk ke sana.
Boleh jadi niatannya bagus, hukumnya boleh kan?
Boleh jadi orang lain mengerjakan pekerjaan yang sama.
Motivasinya berbeda, dihukumi secara beda.
Nah, ini namanya dalil yang luas.
Ketika ada dalil yang luas.
Maka kita sekarang.
Justru bisa melakukan inovasi kan.
Terhadap hukum agama.
Payungnya itu memang.
Itu punya sunnah tradisi.
Adzan subuh itu dua kali.
Adzan subuh dua kali.
Nah, azan yang pertama.
Itu tidak boleh dipahami sebagai.
Azan dalam pengertian Islam.
Karena kalau azan dalam pengertian syariat.
Apa itu azan?
Adzan itu tanda masuknya waktu sholat.
Kalau ada orang azan.
Sebelum waktu sholat hukumnya apa?
Haram. Karena bisa mengakibatkan.
Orang sholat di luar waktunya.
Jam 10 pagi azan misalnya.
Berarti ada orang sholat jam 11.
Dosanya yang nanggung itu yang adzan tadi.
Membolehkan adzan sebelum subuh.
Apa artinya itu?
Tidak boleh itu dikatakan azan sebetulnya.
Itu azan secara bahasa.
Apa azan secara bahasa?
Jadi orang Arab mengatakan.
Dari azan itu artinya.
Islam ngasih tahu. Makanya azan itu pemberitahuan.
Ini kan belum masuk waktu sholat.
Masih jam 3 malam misalnya.
Tapi Nabi membolehkan.
Itu sebagai pemberitahuan persiapan.
Nggak bangun kalau pakai azan saja.
Maka saya perlu baca bacaan yang panjang.
Masukkan kaset murotal.
Misalnya 15 menit sebelum subuh.
Itu waktu mudik saya begitu.
Kan gitu kan. Ya.
Baca sholawat yang baik-baik.
Yang indah-indah setengah jam.
Boleh atau tidak.
Jangan ditanya apakah Nabi melakukan itu atau tidak.
Yang kita lakukan adalah.
Dalilnya ada nggak?
Sayyidina Bilal azan sebelum subuh.
Itu untuk ngasih tahu.
Kenapa Sayyidina Bilal tidak saja baca Quran 30 menit?
Ya tenggorokannya tidak mampu.
Karena tidak ada speaker di masa itu.
Di masa sekarang ada kayak begitu.
Boleh hukumnya. Kenapa?
Sama-sama memberitahu.
Apalagi kita sadarlah orang kayak saya.
Imannya jauh dengan masa lalu.
Dulu dengan Allahu Akbar, sahabat udah di masjid.
Bukan saja sudah semua, sudah mungkin.
Di masjid ya. Kita sudah.
Sudah imamnya istau, sudah komat masih tidur.
Nah, ini sebetulnya Mila yang kita pahami sebagai sunnah.
Jadi substansi yang diinginkan oleh Rasulullah itu apa?
Kemudian itulah sejatinya yang harus kita jaga.
Kecuali yang bersifat syariat.
Yang bersifat non syariat.

Kan tidak harus saya makan apa yang dimakan oleh Rasulullah.
Tetapi ketika saya mengatakan.
Kamu kenapa sih kok makan ini?
Kan ini dulu dimakan Nabi.
Nggak ada yang salah kan?
Jadi kalau sekarang orang gampang misalnya bilang.
Oh, ini kan sunnah Rasul, ini kan.
Misalnya yang saya tahu Pak Kiai.
Rasulullah itu suka sekali makan paha kambing.
Ini kan ngikutin sunnah Rasul.
Itu boleh Itu dapat pahala ya. dapat pahala kan? Karena ngefans sama Rasulullah. Karena ngefans.
Kan sama aja toh.
Kalau misalnya Mila tidak suka daging kambing.
Tapi suaminya suka.
Setiap mau makan berantem dulu.
Saya nggak mau sate kambing.
Tahu-tahu satu ketiga, yuk kita makan.
Kau mau? Demi suamiku aku mau.
Senang nggak suaminya? Itu sama dengan seperti.
Tapi tidak boleh kemudian.
Ketika istrinya tidak mau makan sate kambing.
Kamu harus taat sama suami.
Apakah dalam urusan makan daging kambing?
Seorang istri itu harus taat kepada suaminya.
Jadi kalau kemudian maksa, kamu harus ikutin ini.
Karena ini yang dicontohkan oleh Rasul. Itu tidak pas juga ya Pak.
Berpakaian juga gitu.
Saya dengan istri saya itu kalau beli baju sendiri-sendiri.
Karena kalau bermusyawarah.
Saya tidak mengomentari istri.
Pakaian istri saya selama itu dibenarkan oleh syariat.
Istri saya tidak berkomentar terhadap saya.
Tetapi ketika pada satu hal tertentu.
Saya beli baju yang sengaja istri saya suka.
Masya Allah itu. Istri saya.
Ternyata suka, ya nggak apa-apa.
Apalagi kalau itu kepada Rasulullah kan.
Tetapi tidak kemudian kita katakan yang tidak makan seperti saya.
Berarti tidak ikut sunnah Nabi.
Itu yang salah.
Bukan pada bentuk makanan.
Tetapi sunnah Nabi adalah memakan.
Makan itu kebutuhan untuk.
Supaya punya kekuatan.
Kekuatannya dipakai untuk taat kepada Allah.
Dan yang paling penting berhenti sebelum kenyang.
Inilah sebetulnya sunnah.
Diikuti bentuknya mau kurma.
Bentuknya mau nasi rawon.
Nasi itu nggak ada nasi sunnah dan nggak ada nasi agama.
Jadi itu tadi ya.
Menjadi highlight ya.
Bahwa yang penting adalah.
Kita membuktikan rasa cinta kita.
Tapi kemudian tidak bermudah-mudahan.
Dan memaksa bahkan mungkin orang lain untuk mengikuti.
Dan yang paling penting kita mengerti betul.
Makna cinta sejatinya.
Gitu loh. Ketika saya cinta dengan Rasulullah.
Saya ikuti secara substansi.
Oh, Nabi dulu tidak pernah pakai.
Baju yang panjang menutupi kakinya.
Karena itu identik dengan kesombongan.
Hari ini orang yang memakai.
Baju seperti itu tidak identik dengan kesombongan.
Tapi ada kesombongan yang berbeda.
Merendahkan orang lain. Yang.
Setiap yang berbeda disesat-sesatkan.
Itu juga tidak kalah.
Sombongnya dengan ukuran sombong.
Di masa Rasulullah ketika dia.
Masya Allah, banyak sekali ilmu yang kita dapat hari ini.
Terima kasih Pak Kiai atas ilmunya.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas.
Bisa menambah ilmu kita dan keimanan kita.
Kepada Allah Azza wa Jalla.
Saya Mladia Rahma dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.